Tangis yang paling mengerikan adalah tangis tak bersuara seorang ayah.
Tangannya menyentuh permukaan sungai nan dingin itu.
Di dalam hati, ia berteriak.
Mungkin jika boleh bertanya, ia akan bertanya.
Di mana anakku, sungai?
Di ujung sana menanti kedinginankah?
Inilah beberapa potongan kalimat penulis bernama J.S. Kairen.
Di akun Instagramnya hingga ramai diperbincangkan.
Dalam tulisannya itu, ia menggambarkan apa yang dirasakan seorang ayah.
Terlebih Ridwan Kamil yang saat ini sedang berjuang menemukan buah hatinya, Eril.
Pencarian Emeril Khan Mumtaz yang hilang saat berenang di Sungai Aare, Swiss.
Sejak Kamis lalu masih terus dilakukan.
Polisi Maritim Bern juga memastikan berbagai komunitas di sepanjang bantaran Sungai Are.
Ikut membantu dalam upaya pencarian.
Mulai klub mendayung hingga.
Tiga komunitas berkebun.
Juru bicara keluarga Ridwan Kamil mengatakan,
Pihaknya sudah mengikhlaskan apa pun yang menjadi takdir Eril.
Untuk antisipasi berbagai skenario tersebut.
Memang dari pihak keluarga sudah berkonsultasi dengan beberapa ulama.
Untuk kami dapat mempersiapkan apa yang seharusnya dilakukan.
Sesuai dengan syariat Islam.
Terhadap apa pun yang nanti menjadi takdirnya dari Eril.
Menurut perkiraan, kondisi cuaca di kota Bern beberapa hari mendatang.
Akan hujan dengan badai di area pegunungan.
Hal ini akan sangat mempengaruhi kondisi air di Sungai Are.